Bahkan yakin banget waktu ngomong hal itu. Ah, ya ampun. Sekarang bukan waktunya untuk mikirin soal itu dulu. Bapak ini pingsan. Ke rumah juga udah dekat. Ya lebih baik aku bawa pulang aja dulu. Ya Allah, apa aku kuat bawa
Sampai rumah. Nanti kalau jatuh lagi, kondisinya bisa semakin buruk. Sebaiknya aku coba.
Baringin aja dulu di sini. Siapa tahu. Masya Allah, ada orang tergeletak.
Orang ini bukan ayah.
Ayah itu udah meninggal.
Ibu sendiri yang bilang kayak gitu.
Harusnya orang ini adalah
Tapi kenapa ibu bilang ayah udah meninggal?
Ibu bahkan yakin banget.
Sekarang bukan waktunya untuk mikirin soal itu dulu.
Ke rumah juga udah dekat.
Ya lebih baik aku bawa pulang aja dulu.
Apa aku kuat bawa bapak ini sampai rumah?
Nanti kalau jatuh lagi.
Kondisinya bisa semakin buruk.
Sebaiknya aku coba.
sebaiknya aku coba
Di sini.
Siapa tahu nanti ada orang lewat.
Bapak bisa dengar suara saya, Pak?
Pak, bangun, Pak.
Kenapa sepi banget di sini?
Ke siapa aku bisa minta tolong?
Pak.
Apa sebaiknya aku cari air dulu kali ya?
Mungkin kalau udah aku kasih air.
Bapak ini bisa segera sadar.
Bapak tunggu di sini sebentar ya, Pak.
Saya mau beliin minum buat Bapak.
Sebentar ya, Pak. Itu kan Amira.
Di situ. Makasih ya, Pak. Pak Prabu. Amira, kamu lagi
Ngapain? Mungkin.
Aku bisa minta tolong sama
Pak Prabu supaya dia.
Bisa bantu aku bawa papanya.
Zahira bisa salah paham lagi.
Kamu tumben telepon Papa siang-siang begini.
Pa, Zaira tiba-tiba kangen banget sama Papa.
Oh ya, Pak, kita kan udah lama banget nggak jalan berdua.
Gimana nanti kalau papa udah selesai dari kantor, kita makan berdua.
Sebetulnya, saya masih ingin menghabiskan waktu bersama Amira.
Tapi rasanya kok ini nggak adil ya buat Zahira.
Yang anakku itu kan sebenarnya Zahira.
Apalagi kalau Zahira sampai tahu saya lebih memilih bersama Amira.
Zahira pasti akan sedih sekali.
Iya, boleh saja.
Sekarang juga Papa meluncur ke kampus untuk jemput kamu.
Lalu kita jalan berdua ke mana saja kamu suka, ya.
Zaira tunggu di kampus ya, Pa.
Kamu tadi sepertinya mau ngomong sesuatu. Ada apa?
Rasanya nggak enak kalau aku minta tolong Pak Prabu.
Pak Prabu kan mau pergi sama Zahira.
Aku nggak mau nanti Zahira jadi salah paham lagi.
Kalau aku nahan Pak Prabu di sini.
Ya udah, biar nanti aku coba cari pertolongan lain aja.
Buat bawa bapaknya Rizky.
Bapak mau pergi sekarang?
Dia bilang dia kangen sama papanya, sudah lama tidak jalan berdua.
Anak perempuan kan selalu manja sama ayahnya.
Aku tahu, Pak.
Dulu aku juga kayak gitu sama ayah.
Andai aja ayah masih ada.
Itu Prabu.
Wijaya. Itu Prabu Wijaya.
Lain kali kita ketemu.

Lagi-lagi perasaan aneh ini muncul.
Perasaan yang selalu datang tiap kali aku sama Pak Prabu.
Rasanya tuh kayak ayah sendiri.
Kenapa perasaan ini selalu ada?
Kenapa perasaan itu gak pernah mau hilang?
Harusnya kan aku benci sama dia.
Gara-gara dia aku harus kehilangan ayah.
Aku nggak bisa lagi merasakan kasih sayang ayah.
Tapi kenapa aku nggak bisa benci sama Pak Prabu?
Kenapa hati aku malah melemah?
Dia masih ada di sekitar sini.
Mungkin dia masih penasaran untuk menemukan aku.
Kamu betul-betul nggak ada yang ingin disampaikan?
Ada yang kamu perlukan dari saya?
Udah Bapak pergi aja sekarang.
Takutnya Zaira terlalu lama nunggunya.
Jaga diri kamu baik-baik ya.
Itu kan Amira.
Lepaskan tangan kamu dari
Lagi-lagi Amira bersama Prabu.
Dan bukan hanya itu.
Mereka juga kelihatannya sangat dekat sekali.
Kalau semua yang dikatakan Wisnu benar.
Amira adalah anak yang diangkat aku dan Utari.
Harusnya dia tahu juga kalau aku dibunuh oleh Prabu Wijaya.
Tapi kenapa hubungan mereka bisa erat begitu?
Ya ampun, papanya Rizky.
Bapak udah sadar?
Ini saya beliin Bapak air mineral.
Jadi kamu yang nyelamatin saya.
Tapi Bapak ngapain langsung diri?
Bapak mukanya masih pucat banget loh, Pak.
Biar saya bantu Bapak duduk aja ya.
Saya udah kuat.
Yaudah kalau gitu saya anterin Bapak ke rumah Bu Leni.
Enggak, saya nggak boleh sampai ketemu Leni lagi.
Saya nggak mau disekap.
Obat itu lagi.
Bapak tunggu di sini biar saya cari taksi.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Saya nggak mau kembali lagi ke rumah Ibu Leni.